Petugas Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung
Telah memberlakukan sistem tilang elektronik atau e-tilang.
Melalui pantauan CCTV.
Efektif sejak Rabu 4 Oktober, sebanyak 73 kamera CCTV.
Yang tersebar di sejumlah titik jalan di Kota Bandung.
Akan memantau pengendara yang melanggar lalu lintas.
Namun, dalam penerapan e-tilang CCTV tersebut,
Petugas akan fokus pada penindakan pengendara roda 2 maupun roda 4.
Yang secara kasat mata melanggar lalu lintas.
Seperti tidak menggunakan helm dan kaca spion tidak lengkap.
Sebelumnya, pihak Polrestabes Bandung.
Telah mensosialisasikan sistem e-tilang ini. Tentunya ini baru mulai.
Kita perlu tahunya masyarakat bahwa saat ini tilang itu tidak hanya berhadapan dengan polisi, tapi CCTV sudah bisa melihat pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan masyarakat. Yang dibutuhkan adalah kesadaran. Kesadaran berperilaku tertib, mentaati peraturan lalu lintas meskipun tidak ada polisi. Karena kelihatan tidak ada polisi, tapi ternyata